Ngapain sih Raja pakai gendong-gendong Putri?
Hei, hei, tidak anak saya. Saya nggak rela.
Anak saya digendong sama kamu.
Ini enggak cantik, tidak cantik, hampir cantik, cantik.
Awas, awas, perempuan yang cantiknya.
Ini ngapain sih pada datang ke sini?
Apa kabar?
Citra, siapa dia?
Norak banget dandanannya.
Pembantu baru ya di sini?
Hei, kamu perempuan yang tidak cantik.
Mulutnya pedes ya, kayak sambal level 5.
Hah, sirik deh pasti.
Ya maaf deh kalau begitu. Abis itu dandanannya norak banget sih. Hah? Gitu.

Bukannya Nora, kamu aja sih yang matanya siwurnya yes, rabunya yes. Ih.
Semua rencanaku berhasil.
Udah pasti tuh, Bos.
bos memang pinter
Mas, aduh, kamu dari mana aja dicariin.
Mas, gini ya, saya ini udah pusing.
Saya udah gak tahan, gimana caranya sekarang?
Kamu pikirin cara supaya perempuan itu.
Segera pergi dari rumah kita.
Aduh, bikin malu terus.
Iya, Papa juga sama, Ma.
Papa juga gak suka.
Lagian dia ngapain sih pakai ikutan?
Segala tinggal di sini.
Sok-sokan mau jagain Claudia lagi.
Itu ganggu banget loh, Mas. Saya itu malu.
Sama teman-teman arisan saya.
Kenapa sih Claudia pakai dibesar?
Sama perempuan kampungan dan murahan kayak gitu.
Ya udahlah mas, itu kan sudah lewat ya.
Sekarang yang penting kamu pikirin gimana caranya.
Supaya dia segera pergi dari sini.
Clara, tolong bantu.
Ngapain sih Raja pakai gendong-gendong Putri?
Om, saya harus nikah sama Putri, Om.
Saya nggak akan izinkan kamu menikahi anak-anak saya.
Baik Clara maupun Claudia.
Jahat seperti kamu, gak pantas dapetin anak saya.
Ada apa ini?
Ini minta kamu jadi istrinya.
Putri mau nikah kok sama Raja.
Tapi ini semua demi Dewa.
aku pasti bisa jadi istrinya
Sekarang Putri sama Raja mau nikah.
Raja itu harusnya nikah sama aku, Om.
Bisa pegang perjanjian kita dengan baik, Om.
Oh, masalah itu.
Itu kan urusan kamu.
Yang penting masalah Om udah selesai semua.
Yang penting sekarang Om tahu.
Kalau raja itu menikah sama putri.
Bukan sama Dewa.
Raja itu punya aku.
Oh, aku tahu.
Om sengaja manfaatin dan jebak aku, ya kan?
Om, jangan berani-beraninya ya, Om.
Aku gak akan segan-segan kasih tahu Putri.
Kalau Om ada di balik semua ini.
Kalau kamu mau ngasih tahu Putri.
Gak apa-apa, gak ada masalah kok.
Tapi nanti Om juga bisa ngasih tahu orang tua kamu.
Kalau kamu bersekutu sama Om.
Akan menghancurkan kehidupan.
Yesnya wow bingits, Putri.
Nikah kamu sama si Raja, Putri.
Dan terlebih-lebih nih.
Nih anak kamu punya bapak kandung.
Gimana aku bisa hidup, Bu?
Sama orang yang udah ngancurin masa depan aku.
Udah deh, Putri.
Kamu belajar deh nerima ini kenyataan kamu, Putri.
Nanti lama-lama juga kamu akan terbiasa kok.
Ini seumur hidup anak kamu dicap sebagai anak haram.
Gimana pun juga, Bu.
Aku juga gak enak sama Clara.
Ibu tahu sendiri kan?
Clara itu sangat mencintai Raja.
Dan aku juga gak enak, Bu, sama Dewa.
Otak kamu nih isinya apa sih, Put?
Ini otak kamu nih terus-terusan aja.
Mikirin orang lain.
Kasihan sama orang lain.
Belajar nih mikirin diri sendiri.
Belajar kasihan sama diri sendiri.
Semakin lama beban Putri semakin banyak.
Ikut gue bentar, Satria.
Eh, Clara, Clara, mau ke mana?
bentar dong bentar dong